Kapasitas Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya akan dibuka optimal untuk FIFA Matchday Indonesia melawan Palestina pada 14 Juni 2023 mendatang.
Seluruh sarana dan prasarana Stadion Gelora Bung Tomo juga telah siap untuk menggelar laga sepak bola berskala internasional.
Kepala Dinas Kebudayaan Pemuda dan Olahraga serta Pariwisata Kota Surabaya Wiwik Widayati ini memastikan tidak ada pembatasan untuk jumlah penonton.
Dan akan membuka Stadion Gelora Bung Tomo yang mampu menampung hingga 45.000 supporter sesuai dengan kapasitas single seat yang telah terpasang.
Untuk kualitas rumput Stadion GBT saat ini sudah berstandar FIFA meski proses pitch stitching.
Atau penyulaman rumput sintetis belum rampung akibat kendala teknis beberapa waktu lalu.
tapi sudah ditingkatkan kualitasnya itu bisa memenuhi harapan semua pihak